Baik, kita bergeser ke isu polemik penunjukan penjabat gubernur.
Bang Vito, apa saja catatan dari Bang Vito mengenai penunjukan penjabat gubernur ini?
Beberapa nama yang dipilih menjadi sorotan.
Tapi juga prosesnya pun dinilai ini tidak transparan.
Apakah Bang Vito juga melihat hal yang sama?
Ya, sejak dulu memang penunjukan pejabat gubernur memang diskresi dari pemerintah pusat ya.
Untuk kemudian mengisi kekosongan pemimpin atau kepala daerah yang berhalangan tetap.
Atau karena alasan-alasan tertentu.
Jadi memang tidak pernah ada presidennya, ada semacam gelar.
Apa namanya, nama untuk kemudian dilakukan uji publik dan lain sebagainya.
Sebenarnya seharusnya itu dilakukan.
Mengingat bahwa banyak sekali daerah-daerah yang kemudian kondisinya seperti ini gitu ya.
Mengalami kondisi yang seperti ini gitu.
Yang paling normatif barangkali adalah mereka-mereka yang terpilih dari kursi sekretaris daerah.
Jadi sekda itu kan mengetahui birokrasi seperti apa, pola kerjanya seperti apa.
Dan memang keputusan keputusan strategis.
Tidak bisa diambil gitu ya.
Sebenarnya kalau dari Detikcom sendiri sebenarnya menyoroti.
Waktu 2 tahun itu yang kemudian.
Tahun untuk beberapa daerah karena.
Mulai dari 5 daerah yang provinsi yang kemudian sudah dilantik penjabatnya.
Kemudian nanti Oktober termasuk DKI juga.
Dan beberapa daerah lain.
Kita akan kehilangan waktu sekitar 2 tahun.
Untuk kemudian tidak sulit untuk melaksanakan berbagai.
Mungkin itu adalah konsekuensi dari pilihan.
Dalam undang-undang tersebut yang mengharuskan.
Pilkada dilakukan.
Pada waktu tertentu secara bersamaan.
Tapi sekali lagi menurut saya ini kan baru lima ya.
Baru 5 pejabat yang dipilih.
Alasannya tidak disampaikan.
Dan kemudian namanya muncul belakangan.
Gitu ya. Akan lebih baik sebenarnya.
Kalau publik dilibatkan.
Nggak usah banyak-banyak barangkali.
Perwakilan dari publik barangkali bisa dilibatkan.
Untuk paling tidak seperti yang ICW.
Gugat dalam tanda kutip misalnya begitu ya.
Tidak transparan dan rawan korupsi.
Sebenarnya bukan hanya isunya bukan hanya rawan korupsi atau tidak.
Apakah dia capable memimpin daerah?
Karena kita lihat ada juga calon-calon yang.
Sebenarnya kok dia sih yang dipilih gitu.
Dia mengetahui pola kepemimpinan.
Birokrasi di daerah seperti apa.
Anggaran, penganggaran dan pelaksanaan belanja di daerah seperti apa dan lain sebagainya.
Walaupun sekali lagi selama 2 tahun tidak ada.
Keputusan-keputusan strategis yang bisa diambil ke depan.
Itu aja sih sebenarnya, Reinhardt.
Jadi kalau misalnya mau diperbaiki ke depan.
Paling tidak namanya dideklar.
Dan bentuknya barangkali bisa pilihan gitu ya.
Di-declare dulu ke publik, publik nggak.
Nggak perlu dilibatkan secara langsung, kalau enggak kan nanti.
Namanya referendum tiap daerah gitu kan.
Mengajukan itu akhirnya pilkada lagi pada akhirnya.
Tapi paling tidak dilibatkan sejumlah nama untuk kemudian.
Panitia seleksi mendapatkan masukan.
Pekerjaan yang tidak mudah karena banyak sekali dan melelahkan.
Tapi patut dicoba menurut saya. Oke.
Mas Buset, apa catatan soal penunjukan penjabat gubernur ini?
Beberapa nama misalnya.

PJ Gubernur Papua disebut sebut kemudian.
Ada kepentingan pemerintah pusat.

Soal pemekaran wilayah dan lain sebagainya.
Apa yang kemudian menarik untuk kita berikan catatan kritis dari penunjukan ini?
Oke, mungkin saya nggak akan masuk ke nama-nama ya.
Tapi kurang lebih kan ada dua background yang kenapa ini menarik gitu.
Yang pertama adalah untuk pertama kalinya ada sebuah masa yang cukup panjang 2 tahun.
Ada penjabat, ada gubernur, ada wali kota gitu ya.
Memang ini masa transisi untuk

karena memang ini masa transisi untuk
Pemilihan kepala daerah.
Itu artinya kalau 2 tahun itu kan.
Hampir separuh dari periode kepemimpinan.
Gubernur ataupun bupati wali kota.
Ya, ini menarik karena.
Meskipun sudah dibatasi oleh Kemendagri.
Tidak boleh ini, misalnya tidak boleh.
Melakukan mutasi pejabat.
Tidak boleh membuat aturan yang bertentangan.
Dengan aturan yang sudah dibuat oleh gubernur.
Tapi ada selalu peluang-peluang.
Untuk memanfaatkan masa periode yang panjang ini.
Demi kepentingan tertentu.
Nah, ini yang konteks kedua yang juga menurut saya penting.
Adalah pemilu 2024.
Nah, ini yang.
Tiap partai berusaha.
Mendapatkan suara terbanyak.
kita harus memiliki suatu kepentingan
untuk memiliki suatu kepentingan
untuk memiliki suatu kepentingan
Kalau dia bisa menempatkan.
Satu atau dua orang di kepemimpinan daerah.
Yang waktunya sangat dekat.
Tapi panjang selama 2 tahun.
Dua hal yang saling berkaitan.
Info-info begitu ya, saya dengar.
Ada beberapa kepala daerah.
Yang juga tidak puas.
Pusat gitu ya, karena calon-calon yang mereka.
Usulkan sama sekali tidak dipakai.
Misalnya diberikan untuk calon.
Bupati wali kota ya.
Ini tidak bisa dilepaskan, paling tidak.
Analisa yang ini berkaitan.
Dengan dua konteks tadi, yaitu dengan
Pemilu dan juga kemampuan.
Yang panjang itu untuk membuat.
Kebijakan-kebijakan yang paling nggak.
Partai tertentu lah kurang lebih gitu ya.
Ini memang bacaannya.
Seperti itu. Meskipun kalau kita
Perhatikan secara teknis.
Memang kan ada persyaratan-persyaratan khusus.
Kan untuk calon gubernur dia harus.
Bukan calon gubernur, maksudnya penjabat gubernur, dia harus memiliki.
Kepangkatan tertentu ya.
Kalau bupati atau wali kota dia harus.
Tahun berapa dan seterusnya.
Ini ada alasan-alasan teknis.
Tapi tetap saja ini saya kira.
Tidak bisa dilepaskan dari kepentingan.
Untuk sebanyak mungkin.
Memberikan dukungan kepada.
Partai-partai yang menyokong mereka.
Ini yang menurut saya juga perlu diamati.
Dalam waktu yang sangat panjang.
Tahun itu mereka tidak.
Preferensi keuntungan kepada.
Kelompok-kelompok tertentu, baik yang
Atau yang secara preferensi pribadi.
Memiliki kedekatan ini. Karena itu saya kira.
Karena memang masih ada DPR di masing-masing.
Daerah kan itu bagaimana.
DPR sebetapapun tingkat.
Kepercayaan publik tidak terlalu tinggi.
Buat mereka, tapi mereka punya kewajiban.
Para penjabat gubernur atau wali kota.
Atau bupati itu tidak.
Kepemimpinannya yang sebetulnya.
Itu adalah penunjukan.
Bukan mandat.
Dari rakyat gitu ya, itu.
Tidak disalahgunakan untuk kepentingan kepentingan.
Di luar kepentingan birokratif.
Jalannya pelayanan publik berjalan baik.
Dalam waktu yang panjang ketika ditinggalkan.
Oleh kepala daerah.
Karena memang ini.
Masa transisi. Saya kira itu yang perlu.
Juga menjabatnya cukup lama.
Ya, yang tadi juga disoroti oleh Bang Vito dan
Juga Mas Budi Setiarso adalah.
Yang juga disoroti adalah karena.
Mendagri tampaknya enggan untuk membuat.
Aturan turunan yang sudah.
Diputuskan oleh MK. Ini yang kemudian menjadi sorotan.
Dalam putusan MK kemudian.
Meminta agar dipertimbangkan.
Adanya aturan turunan karena memegang.
Prinsip terbuka, transparan, dan juga akuntabel.
Ini yang juga disoroti oleh.
Pemerhati pemilu dan juga demokrasi.
Apakah memang ini perlu untuk kita dorong juga?
Sebenarnya Mas Buset bahwa.
Mendagri, meskipun tidak ada.
Frasa mewajibkan, tapi paling tidak mempertimbangkan.
Ini untuk asas.
Keterbukaan dan juga.
Bisa saya kira sih tadi karena.
Kekhususan dari masa transisi yang.
Membuat penjabat kepala daerah itu harus.
Memimpin dalam periode yang cukup panjang.
Saya kira meskipun.
Tertulisnya juga tidak atau belum.
Belum sempat dibuat gitu ya.
Saya kira memang ada kewajiban buat.
Terutama Kementerian Dalam Negeri untuk.
Tidaknya transparansi dalam.
Batas-batas yang wajar. Jadi mereka tidak.
Tidak boleh hanya.
Sekedar oh ini peraturannya kan memang begitu.
Oh, peraturannya memang memberikan.
Kewenangan kepada presiden untuk menunjuk.
Pejabat gubernur atas.
Kemendagri bisa menunjuk.
Wali kota atas usulan pejabat.
Dari gubernur masing-masing dan seterusnya.
Itu memang normatifnya seperti itu.
Masa yang khas yang.
Khusus dalam 2 tahun ini.
Saya kira memang kita perlu.
Menuntut untuk meningkatkan.
Terciptanya tadi pelayanan publik yang
Tetap baik ketika.
Sebuah daerah dipimpin oleh.
Penjabat yang bukan definitif.
Yang tidak dipilih oleh rakyat.
Mereka terbebas dari.
Baik itu politik atau kepentingan yang lain ya, apalagi kalau.
Munculnya korupsi segala macam.
Sangat layak buat kita.
Pertanggungjawaban dari mekanisme pemilihan.
Di Kementerian Dalam Negeri.
Saya kira kalau ada.
Mekanisme ke arah sana.
Itu layak dilakukan. Oke.
Bang Vito, kalau melihat apa yang disampaikan.
Mendagri ya Pak Tito.
Mengklaim ini sudah demokratis.
Meskipun ini banyak dibantah.
Banyak dikritik oleh sejumlah pihak.
2 tahun masa menjabat.
Ada momen politik yang cukup.
Penting di situ.
Pilpres, Pilkada, tadi Mas Buset menyoroti.
Juga kemungkinan bahwa.
Parpol bisa mendekati para pejabat kepala.
daerah ini demi pemilu dua ribu dua puluh empat
Artinya perlu untuk kita.
Cermati bersama seperti apa ini.
Penunjukan dan juga prosesnya. Apalagi.
Lima daerah ini.
Sudah mendapatkan sorotan, apalagi daerah-daerah nanti.
Yang memang DKI Jakarta misalnya.
Atau daerah-daerah yang punya.
Nilai strategi secara politik.
Mungkin jumlah penduduknya dan lain sebagainya.
Sekali lagi apa yang perlu kita
Dalam proses penunjukan.
Pejabat gubernur ataupun.
Kepala daerah lainnya karena ini.
Masih gelombang yang pertama, akan ada gelombang yang berikutnya?
Fitrah dari demokrasi itu kan.
Adanya pejabat yang dipilih ya.
Kira-kira seperti itu.
Nah, sekarang kan ratusan orang itu.
Ditunjuk pada saat itu juga gitu. Nah.
Karena itu memang.
Kuasa untuk menunjuk itu.
Apa ya, merupakan.
Bergerak ke mana saja gitu. Dan
Karena itu kita sih berharap agar.
Penunjukan-penunjukan ini benar-benar murni.
Seharusnya untuk menjaga.
Roda pemerintahannya walaupun.
Agak sulit untuk melakukan.
Perubahan yang ekstrim.
Walaupun cukup panjang 2 tahun.
Gubernur itu dan.
Penjabat bupati dan.
Wali kota tidak bisa melakukan banyak hal.
Terutama hal-hal yang strategis.
Yang menurut saya sih.
Sekali lagi saya berharap kalau bisa.
Namanya dideklar dan tidak.
Hanya satu, bisa beberapa nama.
Misalnya satu daerah bisa tiga nama.
Kemudian bisa didiskusikan.
Dalam forum yang terbatas.
Boleh, tapi kan.
Kita selalu lihat di depan mata.
Apa namanya, aturan itu kemudian bisa.
Dicari celahnya gitu. Jadi menurut saya sih.
Ada aturan atau tidak.
Ada aturan anjak dan.
Nawaitunya sebenarnya yang lebih penting.
Di daerah harus benar-benar bisa.
Mengawasi apa yang menjadi.
Sepak terjang para pejabat ini.
Dan yang paling penting sebenarnya.
Dari tangan birokrat sendiri.
Ini sebenarnya menarik. Birokrat.
Selama ini itu terkungkung dengan.
Kekhawatiran jika seandainya.
Mereka menegakkan integritas.
Netral gitu ya.
Dari sisi politik mereka.
Karirnya di kemudian hari.
Kenapa? Karena gubernurnya bisa saja menjadi.
Atau bupatinya atau wali kotanya.
Bisa menjadi incumbent dan.
Kemudian melanjutkan, ketika melanjutkan.
Roda pemerintahan kembali.
Mereka yang tidak.
Tunduk dengan keinginan.
Pejabat tersebut akhirnya mutasi.
Mendapatkan tempat yang nggak enak dan lain sebagainya.
Ini kan hanya penjabat sementara.
Jadi sebenarnya yang kita harapkan.
Pemerintahan daerah itu benar-benar.
Melaksanakan fungsi kontrol terhadap.
Apa yang dilakukan.
Sehingga kita bisa mendapatkan.
Feedback. Tidak perlu terbuka, tapi
Bisa memberanikan diri untuk menyampaikan.
Informasi yang penting.
Jika kelancungan atau kemudian.
Pers atau kepada.
Juga untuk bisa melakukan gerakan untuk mendorong.
Itu sih yang menurut saya.
Tapi ya ini sebenarnya.
Suatu hal yang sudah bisa kita prediksi.
Jauh-jauh hari sebelumnya.
Bahkan ketika undang-undang.
Langsung itu diketok bahwa.
Akan ada nih ruang seperti ini.
Itu harusnya sudah menjadi.
Diantisipasi dari awal.
Penting untuk kita sekali lagi mendorong pemerintah.
Untuk lebih terbuka.
Dan demokratis ya, benar benar demokratis.
Dalam melakukan penunjukan.
Penjabat daerah ini karena.
Masa jabatan yang cukup lama dan.
Tentu untuk menjawab.
Kekhawatiran dari masyarakat.
Bahwa ini rentan dengan kepentingan politik.
Terima kasih banyak untuk catatan.
Dan juga diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Bang Vito dan juga Mas Budi Setiarso.
Mudah-mudahan apa yang kita bahas bisa menambah.
Perspektif di masyarakat dan juga.
Bisa memberikan masukan terhadap pemerintah.
Terima kasih banyak Bang Vito dan juga Mas Buset.
Selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih. Assalamualaikum.